Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pameran seni rupa kontemporer terbesar di Indonesia, ARTJOG,
Kembali digelar di Yogyakarta.
Bukan hanya seni rupa, seni visual karya seniman Indonesia.
Dan mancanegara pun ditampilkan.
Bertema Enlightenment atau pencerahan.
Pameran seni kontemporer ini menyajikan seni.
Yang memiliki kemungkinan menghadirkan pencerahan dan harapan.
Pameran seni rupa kontemporer Artjog 2018.
Menyulap halaman Jogja National Museum menyerupai akuarium.
Instalasi seni ini adalah karya seniman Jawa Barat, Mulyana.
Yang dipilih sebagai seniman commission work.
Dengan menyuguhkan suasana alam bawah laut bertajuk Sea Remember.
Artjog tahun ini bertema pencerahan.
Bukan hanya seni kontemporer yang ditampilkan.
Tetapi juga seni visual dari berbagai negara.
Artjog tidak hanya bergaung di ranah seni rupa.
Tetapi juga seni visual.
Dengan menampilkan seni patung, seni foto,
Sedikitnya 54 seniman dari dalam negeri.
Dan mancanegara ikut berpartisipasi.
Jadi saya pikir inilah yang akan dicapai lewat ARTJOG ini.
Lewat karya, lewat tema itu.
Yang kemudian dilihat penonton.
Dan kemudian itu wakil dari pandangan apa yang kami rasakan selama ini.
Sejumlah karya seni lukis dan ukir terpampang di sudut ruang pameran.
Karya pelukis terkenal Nasirun berjudul Hutan Dilipat.
Ternyata menarik perhatian pengunjung.
Lukisan sepanjang 75 meter ini terbuat dari tisu bekas yang didaur ulang.
Banyak pengunjung yang datang untuk berfoto ataupun menikmati karya seni.
ARTJOG yang ke-11 ini berlangsung hingga 4 Juni nanti.
Selain menjadi ajang ngabuburit,
Para pengunjung bisa berbincang dengan para seniman.
Artjog pun dinilai sebagai trendsetter seni kontemporer di Asia Tenggara.